Komisi Pemilihan Umum resmi menetapkan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Sejumlah momen menarik terekam seperti keakraban yang ditampilkan Prabowo dan Anies.
Prabowo bahkan bergurau pernah merasakan posisi seperti Anies dengan menyebut pernah merasakan kekecewaan ketika kalah dalam kontestasi pemilu.
Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka resmi menjadi presiden dan wakil presiden terpilih.
KPU menyatakan Prabowo Gibran menang setelah memperoleh 96.214.691 suara atau 58.
kpu menyatakan prabowo subianto dan gibran raka berlangsung di gedung kpu jakarta
Penetapan Presiden dan Wapres terpilih berlangsung di gedung KPU Jakarta.
Prabowo Gibran hadir bersama seluruh ketua umum partai politik pengusung keduanya dan juga tim pemenangan 02.
Yang menarik, rival Prabowo Gibran saat kontestasi pemilu, yakni pasangan Capres-Capres Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar,
Juga hadir dalam penetapan hasil pemilu di KPU.
Anies Muhaimin tampak hadir bersamaan tidak lama setelah Prabowo Gibran tiba di KPU.
Anies mengatakan kehadiran pasangan Amin untuk menghormati proses bernegara.
Ini adalah sebuah proses bernegara dan kita menghormati proses bernegara.
Itulah kami hadir bersama di sini menghormati proses.
Dan ini semua kami kerjakan dengan tanpa melupakan dan ingin mengingatkan pada semua.
Bahwa pada sidang MK kemarin banyak sekali catatan-catatan yang harus menjadi bahan perbaikan.
Di sisi lain kita hormati proses bernegara.
Di dalam ruangan, Prabowo bahkan menghampiri pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Yang kemudian dilanjutkan dengan jabat tangan dan diikuti perbincangan singkat di antara keduanya.
Momen keakraban antar dua rival di Pilpres 2024 lalu ini pun disambut meriah.
Tidak terlihat lagi rivalitas keduanya yang sempat panas di Pilpres lalu.
Dalam pidatonya, Prabowo menyatakan dirinya maklum jika ada pihak yang kecewa dengan hasil Pilpres. Presiden
Terpilih ini bahkan bergurau dan menyebut dirinya pernah merasakan kekecewaan yang sama dengan pasangan Anies dan Muhaimin.
Kita telah menjalankan proses ini dengan cukup panjang.
Dan mungkin ada di antara kita yang
Mas Anies, Mas Muhaimin, saya pernah berada di posisi Anda.
Saya tahu senyuman Anda berat sekali itu.